Jadi di dalam negeri sebenarnya tidak ada lagi upaya hukum yang dapat ditempuh.
Ya, berdasarkan konstitusi kita, karena putusan MK sudah final.
Memang berkembang wacana ingin membawa persoalan ini ke Mahkamah Internasional.
Di dunia ini itu ada dua mahkamah internasional.
Berkedudukan di Den Haag, Belanda, yang dibentuk tidak lama bersamaan lah boleh dibilang dengan pembentukan Perserikatan Bangsa-Bangsa tahun 1948.
Dan selain itu juga ada satu lagi namanya ICC, International Criminal Court.
Juga berkedudukan di Den Haag yang dibentuk berdasarkan Statuta Roma pada tahun 19.
Dan saya pada waktu itu.
Menteri Kehakiman sudah meratifikasi Statuta Roma itu.
Dan kita menjadi pihak di dalam Statuta Roma.
Sehingga kalau ada orang di sini melakukan kejahatan itu bisa ditangkap dan diadili di Mahkamah Pidana Internasional.
Tapi hanya kejahatan-kejahatan tertentu.
Nah, kalau kita membaca pasal 34 sampai pasal 38 dari Statuta ICJ.
Kewenangan mahkamah itu adalah mengadili sengketa antar negara.
Baik negara itu anggota PBB maupun negara itu bukan anggota PBB.
Juga dia mengadili sengketa badan-badan internasional.
Dan juga memberikan advis kepada lembaga-lembaga atau badan-badan di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Jadi yang banyak dibawa ke ICJ itu adalah sengketa perbatasan, sengketa wilayah.
Kita juga pernah bersidang di ICJ.
Untuk menentukan status Pulau Ligitan dan Pulau Sipadan.
Tapi kita tidak konflik.
Karena kedua belah pihak datang ke ICJ.
Karena seperti kita tahu sebenarnya Pulau Sipadan dan Ligitan itu dari awal tidak jelas punya siapa.
Ya, di peta Inggris tidak ada, di peta Belanda juga tidak ada.
Jadi kita mengaku itu punya kita, Malaysia mengaku punya dia.
Jadi kita sama-sama serahkan ke ICJ, tolong ICJ putuskan sebenarnya dua pulau ini punya siapa.
Jadi kita sebenarnya tidak pernah kehilangan dua pulau.
Seperti yang dibicarakan banyak orang.
Karena sejak awal kita memang tidak jelas kedua pulau itu punya siapa.
Tapi baru-baru ini ICJ memutuskan sengketa antara pemerintah Filipina dengan Republik Rakyat Tiongkok.
Dan dimenangkan oleh Filipina, yaitu sengketa tentang pulau yang ada di Laut Cina Selatan.
Pertanyaannya, apakah bisa sidang sengketa pilpres dibawa ke ICJ?
Jelas ICJ akan menolak.
Kalau itu di.
Bawa ke sana karena bukan yurisdiksi daripada ICJ.
Tapi kalau tim kuasa hukum Pak Prabowo Sandi mau memfile atau mau mendaftarkan ini di kepanitraan ICJ di Den Haag, ya silahkan saja.
Dan kami juga tidak tahu karena kami ini diberi surat kuasa untuk di MK.
Entah Pak Wayan besok dikasih kuasa sama Pak Jokowi atau Pak Ma'ruf untuk menghadapi sengketa di Mahkamah Internasional.
Ya kita sama-sama tunggulah.
Jadi kalau dari segi ICJ.
Itu tidak mungkin.
Itu bukan yurisdiksi dari ICJ.
Mahkamah Pidana Internasional.
Itu dibentuk berdasarkan Statuta Roma pada tahun 1950.
Statutannya 1998, tapi pembentukannya itu agak belakangan.
Saya lupa tahun berapa.
Dan pernah mengadili dua orang.
Yang sangat terkenal.
Yang melakukan pembantaian terhadap banyak orang Islam yang ada di Bosnia.
Jadi statuta dari Roma itu menegaskan bahwa.
ICC itu berwenang melakukan investigasi dan melakukan penuntutan terhadap individu-individu.
Terlibat di dalam kejahatan yang sangat serius.
Dan menjadi concern dari dunia internasional.
Seperti dikatakan crimes.
Dia mengadili individu, dia dapat melakukan penyidikan.
Investigasi, melakukan penangkapan.
Dan sekaligus melakukan penuntutan.
Di Mahkamah Pidana Internasional ICC kepada orang-orang.
Yang diduga atau disangka.
Terlibat dalam kejahatan yang sangat serius.
Dan menjadi concern dari masyarakat internasional.
Pertama adalah kejahatan genocide.
Pembunuhan massal. Ya.
Seperti yang dulu pernah terjadi di Rwanda.
Dan terjadi di Yugoslavia.
Jadi Rwanda itu ada namanya suku Hutu.
Itu membantai suku Tutsi.
Nggak ada proses nasionalnya, nggak jalan.
Lalu Dewan Keamanan PBB itu dengan satu resolusi.
Membentuk namanya International Tribunal for Rwanda.
Jadi tribunal internasional untuk Rwanda.
Satu lagi International Tribunal for Former Yugoslavia.
Kita dulu pernah diancam-ancam.
Mau dibentuk International Tribunal for East Timor.
Dan saya sama Pak SBY pada waktu itu.
Menteri Kehakiman, beliau Menko Polhukam.
Menghadapi ini di dunia internasional.
Dan kita berhasil membentuk pengadilan HAM pada tahun 2000.
Dan tidak jadi dibentuk.
Mahkamah International Tribunal.
Itu kan sangat serius masalahnya.
Sudah dibentuk tribunal.
Jadi kita waktu itu gigih mempertahankan.
Supaya tidak dibentuk International Tribunal.
Untuk kasus Timor Timur.
Nah, kita berhasil membentuk pengadilan HAM.
Dan pada itu kasus Santa Cruz diadili.
Di Pengadilan HAM nasional kita.
Juga dia adalah crimes against humanity.
Kejahatan terhadap kemanusiaan.
Kemudian war crime, kejahatan perang.
Dan satu lagi adalah crime of aggression.
Yaitu kejahatan melakukan agresi terhadap negara lain.
Jadi yang sekarang ini agak kemarin sempat dipersoalkan itu.
Misalnya yang terjadi di Myanmar ya.
Pembantaian terhadap suku atau etnik Rohingya Muslim.
Oleh kelompok masyarakat yang lain.
Bahkan dulu Kamboja pernah mau dibentuk.
Rejim Pol Pot, dan pada itu Pak Edi Hiariej.
Dimintai bantuan, saya Menteri Kehakiman pada waktu itu.
Diminta bantuan juga oleh pemerintah Kamboja.
Untuk membentuk pengadilan HAM Kamboja.
Dan yang diadili pada waktu itu ingat saya adalah Heng Samrin.
Dan diadili dihukum 16 tahun penjara.
Jadi itu pengadilan untuk mengadili Pol Pot dan rejim Khmer Rouge.
Atau Khmer Merah yang bantai orang sampai 3 juta di Kamboja itu.
Jadi kalau mengingat kewenangan atau yurisdiksi dari ICJ dan.
Itu kelihatannya agak mustahil untuk membawa sengketa pilpres ini.
Kedua mahkamah internasional itu.
Tapi kita tunggulah karena ini masih wacana.
Kalau sekiranya memang dibawa ke sana ya saya tidak tahu kami ini.
Advokat tidak boleh menawarkan jasa.
Begitu kan Pak Wayan ya.
Jadi kita nunggu saja Pak.
Pak Jokowi apa.
Ma'ruf ngasih kuasa ke kita, ya kita laksanakan.

Kalau tidak kasih kita ke orang lain ya kita alpukat.
Advokat nggak boleh menggerutu, ya itu rezeki orang lah, bukan rezeki kita.
Jadi kira-kira begitu supaya masyarakat awam paham.
Supaya ini tidak diwacanakan terus ya, karena tidak begitu baik.
Bagi orang tidak mengerti seolah-olah ini bisa dibawa ke mahkamah internasional.
Padahal itu tidak mungkin.
Ya, ada lagi sebagian mengatakan bahwa ya lepas pengadilan dunia.
Nanti ini pengadilan akhirat, ya itu ya kita serahkanlah sama-sama.

Saya pikir apa yang sudah kita lakukan di dunia ini maksimal.
Kita lakukan dan kalau diadil di akhirat itu soal lain lah ya.
Saya juga nggak tahu tuh apakah advokat-advokat ini laku untuk bersidang di akhirat.
Kan saya kira enggak juga begitu ya.
Itu sudah pengadilan yang lain.
Jadi saya kira ini penjelasan saya selain menambahi apa yang diketerangkan.
Oleh Pak Irfan, barangkali para yang lain-lain, Pak Senior, barangkali Pak Wayan.
Wayan. Saya langsung saja ya, supaya terasa bahwa dari awal sampai akhir ini.
Fokus arah dan penuntun acara ini sudah dimulai oleh sekretaris tim kita.
Yang sebenarnya juga direktur di TKN.
Begitu ada pemberian kuasa dibentuk tim, Profesor Yusril ketuanya.
Beliau sekretaris, saya wakil ketua.
Di samping beberapa teman hadir di sini ya.
Saya rasa sepakat bahwa yang diarahkan dan sudah digariskan.
Disepakati kita bersama bahwa sebenarnya habis keputusan ini kita ingin nyaman.
Karena final dan mengikat. Final dan mengikat itu bunyi undang-undang.
Lembaga yang menjalankannya.

Udah kita tahu siapa yang bikin.
mk sudah kita tahu siapa yang bikinnya
Itu kedaulatan rakyat yang diwujudkan melalui Undang-Undang Dasar, Undang-Undang MK, dan seterusnya.
Jadi kalau udah final dan mengikat, benar apa yang disampaikan oleh Pak Irfan.
Yuk tentramlah mulai hari ini.
Dijelaskan oleh Pak Irfan.
Lalu untuk membuat tentram yang lain, kalau ada isu langsung Prof. Yusril menimpali.
Supaya tentramlah kita.
Jangan bikin isu yang aneh-aneh gitu.
Kalau selama 14 hari isu berseliweran luar biasa ramainya di luar.
Ada bukti yang wow.
Tiba-tiba masalah BUMN diangkat.
Tiba-tiba ada isu 30 kontainer.
Aduh, macam-macam lah.
Kemarin tiarap semua, harusnya tenang. Kenapa?
Jadi kewajiban saya menambahin sedikit, Prof ya.
Supaya isu ke pengadilan internasional reda mulai hari ini, kutiplah Pak Prof. Yusril.
Supaya yang panas-panas tentram, kutiplah pernyataan Pak Irfan.
Nah, sekarang kalau ada polemik yang menyatakan, oh sekarang MK sudah bergeser dari.
Apa itu disebut?
Sekarang ada cap baru, Prof.
Ya.
Itu dia tadi konferensi pers terkait dengan tanggapan pihak kuasa hukum dari TKN atas putusan dari hasil sengketa Pilpres 2019 yang sudah ditetapkan oleh Mahkamah Konstitusi. Betul begitu.
Tadi kuasa hukum dari TKN Yusril Iza Mahendra sedikit menjawab soal pertanyaan apakah ada kemungkinan atau.
Apakah ada kemungkinan jika hasil putusan Mahkamah Konstitusi ini dibawa ke Mahkamah Internasional?
Lalu secara garis besar Yusril Iza Mahendra mengatakan bahwa tidak mungkin bahwa perkara sengketa Pilpres 2019 ini dibawa ke Mahkamah Internasional.
Dan tadi juga bagaimana kuasa hukum lainnya juga menerangkan soal keputusan Mahkamah Konstitusi yang final dan juga sifatnya mengikat.
Jadi TKN menginginkan adanya kedamaian usai dari sidang putusan hasil sengketa Pilpres 2019 di Mahkamah Konstitusi.
Yang sudah ditetapkan oleh MK pada hari Kamis kemarin.